Sejak Jumat pagi, ratusan warga berkumpul di kantor Sekretariat RW 07, Kelurahan Koja, Jakarta Utara untuk mendapatkan vaksinasi COVID-19.
Tiba-tiba saja keadaan menjadi kacau karena warga saling berebut di meja pendaftaran sehingga menimbulkan kerumunan.
Anggota Satpol PP dan tenaga kesehatan lantas turun tangan untuk menertibkan warga.
Menurut petugas Forum Kewaspadaan Dini Masyarakat Kelurahan Koja, ada 180 warga ikut mendaftar untuk mendapatkan vaksin COVID-19.